Pertemuan antar Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Sentral.
Dari negara-negara G20 ini.
Pasti bisa merumuskan langkah-langkah.
Kebijakan fiskal dan moneter.
Yang saling bersinergi antar negara.
Untuk menyelesaikan permasalahan kita bersama.
Kita harus berkolaborasi untuk menangani.
Dengan capaian-capaian yang nyata.
Capaian-capaian yang terukur.
Dan juga mencegah masalah.
Agar pertumbuhan ekonomi dunia.
Lebih inklusif dan berkelanjutan.
Terdiri dari 20 negara anggota G20.
Organisasi internasional atau regional.
Melalui pertemuan kedua tingkat Deputi Keuangan.
Dan Bank Sentral atau FCB di kedua.
Serta pertemuan tingkat Menteri Keuangan.
Managing the economic and financial impact of
Strengthen the global recovery process and to
We recover stronger. How.
Recovery that is inclusive.
Towards a more sustainable future.
Dan Gubernur Bank Sentral atau FMCBG ini.
Telah menghasilkan sejumlah poin komunike.
Yang merupakan komitmen dan pernyataan.
Bersama para anggota Forum G20.
Kami hari ini menerbitkan komunike.
Sebagai hasil dari pertemuan 2 hari.
Di antara anggota-anggota G20.
Baik dari sisi Kementerian Keuangan.
Tentu masalahnya tidak mudah.
Dan muncul tantangan-tantangan.
Baik dari sisi pandemi itu sendiri.
Maupun muncul tantangan-tantangan baru.
Seperti kenaikan harga komoditas.
Dan juga mismatch antara demand dan supply.
Yang menyebabkan kenaikan inflasi.
Yang kemudian juga akan menciptakan implikasi.
Pada kebijakan-kebijakan di berbagai negara.
Yang berpotensi menciptakan spillover.
Ini adalah sebuah tantangan baru.
Yang berkembang dengan proses pemulihan ekonomi.
Disepakati dari sesi kedua ini.
Dalam rangka mendukung stabilitas makroekonomi.
Dan sistem keuangan global.
G20 berkomitmen untuk menerapkan kebijakan normalisasinya.
Yang dikalibrasi secara baik.
Diperhitungkan secara baik atau well calibrated.
Juga direncanakan secara baik, well planned.
Dan juga dikomunikasikan dengan baik.
Ini penting agar normalisasi kebijakan.
Yang dilakukan oleh negara negara maju itu.
Tentu saja berdampak minimal terhadap.
Dan dampak rambatannya terhadap negara-negara berkembang.
Yang sering kita sebut spill over.
Agar pemulihan ekonomi global itu bisa berlangsung.
Dan dalam jangka panjangnya.
Tentu saja kembali ke pola.
Atau tren pertumbuhan ekonomi jangka panjang.
Termasuk juga mengatasi dampak luka memar.
Atau scarring effect dari pandemi terhadap kondisi kondisi sektor real.
Dengan demikian, dari negara-negara maju.
Yang melakukan normalisasi kebijakan.
Khususnya moneter yang tadi saya sampaikan.
G20 berkomitmen untuk menerapkan normalisasi kebijakan moneter.
Yang well calibrated, dikalibrasi secara baik.
Dan juga dikomunikasikan dengan baik.
Selain itu, sejumlah side event juga turut digelar guna
Beri makna untuk perdalam literasi masyarakat.
Terkait isu-isu yang menjadi agenda prioritas G20.
Seperti inovasi sistem pembayaran digital,
Ekonomi berkelanjutan, keuangan hijau,
Exit strategy, dan topik-topik lainnya.
Ilmu yang diberikan tentu mampu mewujudkan asa.
Rangkaian pertemuan G20 akan masih berlangsung hingga Oktober 2022.
Sehingga masih ada waktu nih Sobat Rupiah.
Untuk menjadi saksi kepemimpinan Indonesia dalam mengawal pulih bersama.